Panitia Reuni 212 telah mendirikan panggung utama di lapangan Monas, Jakarta.
Panggung bertuliskan Reuni Akbar Mujahid 212 2019 itu untuk menyambut acara yang akan digelar pada 2 Desember 2019 besok.
Sejumlah tenda juga tengah dibangun para pekerja.
Tenda itu terdiri dari tenda medis, media center, tenda VIP, dan juga tenda logistik.
Persiapan reuni 212 ini telah dilakukan sejak Sabtu malam 30 November.
Pada Minggu pagi, para pekerja hanya melakukan persiapan akhir seperti pengerjaan pagar pembatasi sekeliling tenda.
Sementara itu pengamanan di kawasan Monas masih berjalan normal.
Masyarakat juga bebas melakukan aktivitas olahraga seperti hari biasa.
Ya, dan untuk mengetahui situasi terkini jelang reuni 212 sudah ada koresponden CNN Indonesia, Ruli Kurniawan.
Yang ada di Monas.
Jakarta Pusat. Selamat sore, Ruli.
Bagaimana ini situasi terkini dan apakah ada pengamanan khusus yang berlangsung di Monas?
Dan memang kalau kita melihat suasana di Silang Monas pada sore hari ini sedikit berbeda dibandingkan hari libur biasanya.
Terutama di hari Minggu.
Di mana saat ini juga masih terlihat banyak sekali wisatawan yang datang ke Monas untuk melihat bagaimana situasi di Silang Monas.
Walaupun juga mereka banyak juga yang datang sini untuk berolahraga.
Dan juga membawa sanak keluarga mereka menikmati ibu kota di hari libur seperti hari ini.
Dan yang sedikit berbeda di sini adalah di sekitar Silang Monas memang sudah berdiri banyak sekali tenda-tenda atau sanafil berwarna putih.
Yang memang sudah banyak mengelilingi sekitar wilayah di wilayah Monas ini sendiri.
Karena memang tenda-tenda ini semuanya nanti akan diperuntukkan untuk para donatur dan juga para relawan ataupun supporter.
Untuk bisa dikatakan terkait dengan acara yang akan dilaksanakan pada dini hari nanti sekitar pukul
2 dini hari pada tanggal 2 Desember 2019 ini.
Di mana kalau saya melihat relawan yang datang sini mereka banyak membawa begitu air minum ataupun makan siang.
Ataupun juga cemilan-cemilan untuk para bisa dikatakan memang petugas ataupun panitia yang memang sedang berjibaku.
Untuk mempersiapkan persiapan menuju nanti pada jam 2 dini hari nanti.
Kalau di belakang saya kita lihat sama-sama, Mevri, itu adalah panggung utama.
Ada tiga panggung utama yang sudah berdiri saat ini.
Di mana ada panggung utama cukup megah di sana.
Di mana sudah ada spanduk besar bertuliskan.
rioni akbar mujahid dua ratus dua belas dua ribu sembilan belas
Di mana di sebelah kiri juga ada panggung lain.
Di mana panggung sebelah kiri itu nanti dikhususkan untuk para tokoh-tokoh agama wanita ataupun ustazah.
Yang memang informasinya akan ada penyekatan antara laki-laki dan juga perempuan.
Dan juga di sebelah juga disediakan untuk tokoh-tokoh yang lain.
Di mana juga di belakang tenda utama itu sudah disiapkan juga tenda-tenda VIP di mana nanti.
Para habib habaib dan juga para ustadz ustadz ataupun tokoh tokoh undangan VIP.
Yang sudah diundang oleh panitia dari 212 ini sendiri.
Dan kalau dilihat pengamanan, memang kalau saya lihat sejak siang tadi.
Belum ada pengamanan yang bisa dikatakan berlebih terkait dengan situasi di wilayah Monas ini sendiri.
Memang tadi sekitar pukul 3 sore ada sedikit apel sore pergantian shift penjagaan di Monas.
Namun tidak terlalu banyak personel kepolisian berjaga-jaga di sana.
Karena itu menurut juga Kapolda Metro Jaya tadi mengatakan.
Bahwa tidak ada pengamanan berlebih terkait dengan agenda ataupun acara dari Reuni Akbar 212 ini sendiri.
Karena juga dikatakan bahwa acara ini sendiri memang dikhususkan untuk memperingati Maulid Nabi.
Dan juga informasinya dari panitia 212 sendiri juga selain memperingati Maulid Nabi.
Nanti juga akan coba disuarakan bagaimana mendesak kepolisian untuk bisa dikatakan memulangkan.
Ataupun bisa dikatakan memulangkan atau pemerintah juga polisi untuk memulangkan kembali Rizik Sihab kembali ke Indonesia.
Dan juga mendesak kepolisian untuk kembali mengangkat.
Ataupun hukum terhadap Sukmawati Soekarnoputri yang dianggap oleh alumni 212 menistakan Nabi Muhammad SAW.
Dan memang hingga saat ini saya belum melihat banyak sekali.
Belum melihat adanya bisa dikatakan peserta ataupun yang bisa dikatakan panitia yang cukup banyak.
Bisa dikatakan berlalu lalang di sekitar wilayah Silang Monas ini sendiri.
Namun nampaknya malam hari nanti akan banyak sekali yang datang ke wilayah ini untuk bisa dikatakan menunggu acara berlangsung.
Ya, Ruli, informasinya tadi Anda sampaikan bahwa akan dimulai pada pukul 2.
Dini hari.
Kemudian sampai kapan acaranya ini akan berakhir?
Dan apakah kemudian Anda sudah mendapatkan informasi?
Siapa saja yang akan hadir dalam aksi reuni 212 besok ini?
Rencananya memang informasi dari panitia.
Rencana akan dimulai pada pukul 2 dini hari.
Dan akan berakhir sekitar pukul 8 atau 9 pagi harinya.
Di mana nanti acara akan dimulai dengan tahajud bersama.
Dilanjutkan mungkin akan ada muhasabah di sana.
Dan juga akan ada zikir bersama di sana.
dan juga nanti akan ada
Dilanjutkan dengan sholat subuh berjamaah.
Di lapangan Silang Monas ini pada subuh nanti.
Besok hari.
Dan memang kalau dari tamu undangan yang hadir.
Selain dari panitia ataupun alumni 212.
Juga ada tamu-tamu VIP.
Salah satu adalah Fadli Zon.
Yang saya tahu saat ini akan hadir di sini.
Selain daripada bisa dikatakan Habib Habib.
Yang ada di Indonesia juga akan hadir di sini.
Dan kita harapkan memang acara ini bisa berlangsung.
Terlaksana dengan damai.
Sesuai dengan apa yang diharapkan oleh panitia.
Dari alumni 212 ini sendiri.
Bahwa acara yang mengangkat tema memperingati Maulid Nabi ini sendiri.
Diharapkan bisa dikatakan berjalan dengan damai.
Tanpa ada friksi di sana.
Dan juga bisa dikatakan sebagai upaya untuk mempersatukan umat.
Kembali ke Anda, Mevri.
Ya, terima kasih banyak atas laporan Anda.
Ruli Kurniawan yang melaporkan langsung dari Monas, Jakarta.
Selamat kembali melanjutkan tugasnya.